Hanya kan tinggal bagaimana Bu Mega juga membuka ruang yang sama-sama untuk melakukan rekonsiliasi.
Dan tentu juga ini sudah diawali pertemuan antara Puan dan Mas AHY yang saya kira konteksnya adalah kolaborasi. Gitu ya.